Pemerintah menambah nilai bantuan pangan non-tunai atau BPNT dari sebelumnya Rp150.000 menjadi Rp200.000 per kepala keluarga.
Penerima manfaat ini untuk jangka waktu 6 bulan lantaran pandemi virus corona.
Dikutip cnnindonesia.com, penambahan nilai BPNT ini telah disepakati Wakil Presiden.
Menko PMK, Menko Perekonomian, Mensos, Menkyu, dan juga OJK.
Selain BPNT, pemerintah juga menyiapkan BLT bagi 15,2 juta rumah tangga.
Wakil Presiden Ma'ruf Amin menyatakan pemerintah sedang melakukan pendataan terkait jumlah masyarakat miskin dan rentan yang berhak menerima bantuan ini.
Bantuan ini mulai dialokasikan ke masyarakat mulai bulan April mendatang.